Mending kita pulang aja ya, istirahat di rumah.
Aku gak mau pulang.
Kamu ajak pulang.
Aku gak mau ke mana-mana.
Kondisi kamu udah kecapean kayak gini loh.
Mending pulang aja ya.
Aku di sini cuma duduk, sayang.
Ya, tapi kalau istirahat di sini sama di rumah itu kan beda.
Jangan dong, kan mama habis dari.
Keluar. Oh iya lupa, mama kan harus mandi dulu.
Iya, betul itu.
Iya, peluk Om Macan aja.
Oma, aku mau ambil cat air dulu ya.
Bisa sendiri kan, Kak?
Eh, mama belum mandi.
Mama belum mandi, mama belum mandi.
Tunggu mama mandi dulu ya.
Nanti peluknya ya. Iya, pegang dulu, pegang dulu.
Mama ada di sini, mama gak ngerasa kesepian kan?
Sama Nino juga nggak ada di rumah. Ya, seperti apa yang tadi.

Cuma ya asalkan jangan.
Sama Nino ya.
Mama ngerti kok.
Mama paham masalah itu. Aduh.
Wow, banyak warnanya ya.
Kita main cat ini nggak?
Yaudah, mama mandi dulu sebentar ya.
Kita mau main sekarang.
Gambarnya belum selesai. Matahari tambahin lagi tuh, biar agak kuning.
Semoga aku gak ngambil salah langkah.
Mengizinkan Mama Chandra untuk ketemu sama Reina.
Aku memang ada masalah sih sama anaknya, sama Nino.
Tapi kan bukan soal mamanya.
Itu Bu Chandra mau sekalian dimasakin.
Makan malam nggak?
Boleh, bilang aja saya ngajakin.
Kiki ke dapur lagi ya, Mbak.
Aku sebentar lagi akan berhadapan dengan Pak Amar.
Tapi bukan masalah Rena.
Semoga bisa nemenin kamu ya.
Saya bisa terus menemani kamu.
Kamu pasti mengerti dengan tanggung jawab saya.
Tapi percayalah, Kat.
Di mana pun saya berada.
Hati saya tetap tertinggal untuk kamu.
Buat calon istri saya.
Mari.
Ah, sayang.
Aku tuh benar-benar kepikiran mengenai kondisi Catherine.
Sampai sekarang Catherine masih terbaru.
Belum membuka matanya.
Memang belum ada perubahan apa-apa dari Catherine.
Sabar aja ya.
Mending kita pulang aja ya.
Istirahat di rumah.
Aku gak mau pulang.
Kamu ajak pulang.
Aku gak mau ke mana-mana.
Kondisi kamu udah kecapean kayak gini loh.
Mending pulang aja ya.
Aku di sini cuma duduk, sayang.
Ya, tapi kalau istirahat di sini sama di rumah itu kan beda.
Di rumah kan lebih maksimal istirahatnya.
Tadi aku sempat bahas mengenai adopsi.
Gimana kalau sekarang kita ke dinas sosial, kita tengokin Naila.
Emangnya kamu gak capek kalau kita jenguk Naila di dinas sosial?
Ya enggak lah, sayang.
Harusnya itu kan aku yang ngomong.
Kamu yang capek karena kamu yang nyetir.
Enggak, aku gak capek kok.
Pas banget ini aku sama Angga baru aja mau pergi.
Kamu datang sini.
Iya, kebetulan banget, Mbak.
Dan sekalipun lo mau pergi dari sini, lo kabarin gue.
Dan apa pun yang terjadi sama Catherine.
Pastinya akan saya kabarin terus.
Yaudah kalau gitu saya izin langsung masuk ya.
Ya, silakan Ren. Hati-hati di jalan. Terima kasih. Udah? Ya, sayang.
Aku belum dapat jawaban dari Pak Amar.
Aku mau dia jadi pengacara aku untuk nuntut Mbak Andin.
Andin juga korban.
Kamu harus ingat itu.
Aku cuma mau nanya satu hal.
Andin sempat datang ke kantor aku, Sa.
Tapi kondisi saat itu memang tidak memungkinkan.
Aku aja kaget tiba-tiba dia nongol di kantor.
Tapi karena kondisi Keisha saat itu lagi tersedak.
Aku minta tolong karena aku sempat jatuh di situ.
Tapi sampai sekarang aku nggak tahu kenapa Andin datang ke kantor tiba-tiba.